Anak kami masih bisa disembuhkan kan, dok?
Kita harus melakukan tes lebih lanjut.
Untuk melakukan analisis DNA.
Terhadap Bapak, Ibu, dan Intan.
Lakukan apa pun demi kesembuhan Intan.
Anak lagi. Semoga anaknya laki-laki ya.
Mama punya cucu sepasang. Amin. Kau keraguan, namun ku Selamat ya. Mulai sekarang kakak harus jaga kandungan kakak. Makan yang sehat-sehat aja.
Aku excited banget tau.
Punya keponakan baru.
Aduh, selamat ya kakak saya.
Tapi aku gak mau.
Aku gak mau mengandung anak ini.
Iya, kenapa, Nak?
Ini Intan, Ma.
Mas, itu Intan nangis terus.
Mungkin dia lapar kali mau nyusu.
Badan Intan panas lagi.
Ini udah hampir 3 hari dia kayak gini terus.
Ingatkan kata dokter.
Kalau Intan udah 3 hari minum obat.
Tapi badannya masih panas.
Kita harus bawa dia ke rumah sakit.
Aduh, kasihan Intan.
Naila gak mau sama sekali ngurusin Intan.
Kerjaannya bertahun-tahun ngelamun terus.
Masa trauma banget sih?
Hanya kerampokan begitu?
Yaudah, setelah Intan sembuh,
Nanti kita bawa Kak Naila ke dokter juga.
Aku gak tega liatnya.
Dia depresi terus-terusan.
Aku juga mikir kayak gitu.
Naila emang udah harus ditangani sama dokter ahli.
Aku khawatir dia kenapa-napa.
Sekarang kamu bawa Intan ke rumah sakit.
Mama khawatir nanti dia makin parah.
Ayo cepat bawa biar mama yang jagain Tiara di rumah ya.
Yaudah kalau gitu aku gantiin baju Kak Naila supaya kita

Maafin. Tadi Om.
tolong ya dek

cukup cukup cukup

Iya.
Dok, kira-kira hasilnya kapan keluar ya?
Besok kalian kembali lagi ke sini.
Kita sama-sama berdoa semoga tidak ada penyakit yang berarti.

Gimana dok hasil labnya?
Anak kami masih bisa disembuhkan kan, dok?
Kita harus melakukan tes lebih lanjut.
Saya mohon izin untuk melakukan analisis DNA terhadap Bapak, Ibu, dan Intan.

Lakukan apa pun demi kesembuhan Intan.
Gimana hasil tes labnya, dok?

Intan membutuhkan donor darah selama masa perawatannya.
Tapi sayang, golongan darah kalian tidak ada yang cocok.

jadi kita membutuhkan donor dari yang lain
Jadi kita membutuhkan donor dari yang lain.
nggak mungkin dok
nggak mungkin golongan darah ini tidak boleh ada di dalam tubuh luar yang lain
Mungkin golongan darah kami nggak ada yang cocok sama Intan.
Intan itu anak kandung kami.
Jadi nggak mungkin kalau golongan darah kami berdua nggak ada yang cocok sama Intan.
Pasti ada yang salah sama hasil lab kemarin.
Sayang, hasil labnya pasti salah kan?
Barusan dokter bilang.
Golongan darah kamu sama golongan darah aku gak ada yang cocok buat Intan.
Itu gak mungkin.
Kita ini orang tua kandungnya Intan kan?
Kalau begini caranya dok, saya akan lakukan tes di rumah sakit lain.
Selamat siang, Pak Ardi.
Saya ingin memberitahukan bahwa hasil tes DNA keluarga Bapak sudah keluar.
Menurut hasil tes DNA ini.
DNA anak Bapak hanya cocok dengan ibunya.
Tidak cocok dengan denah Bapak.
Intan itu anak siapa?
Intan anak siapa?
Maksud kamu apa sih, Mas?
Gak usah pura-pura, Nay.
Aku udah tahu semuanya.
DNA aku sama DNA Intan gak cocok.
Dia bukan anak aku, Nay.

Siapa kamu selingkuh, Nay?
Aku gak selingkuh, Mas. Bangun.
Kamu udah ketahuan masih mau ngelak, Nay.
Siapa bapaknya? Kamu gak usah lindungin dia.
Jangan kau ceritakan kepada siapa pun.
Pas rumah ibu dirampok.
Perampok itu, Mas.
Perampok itu perkosa aku, Mas.
Kalau emang.
Kamu diperkosa, harusnya kamu cerita sama aku.
Jangan kamu rahasiain kayak gini, Nay.
Kamu aku Intan itu anak aku.
Kamu keterlaluan tau gak? Heh.
Kamu dan ibu kamu sudah tahu selama ini.
Kalau Intan itu bukan anaknya Ardi.
Lalu kenapa selama ini?
Kamu tutup-tutupi. Kenapa?
Saya sudi membesarkan anak haram itu di rumah ini.
Bawa pergi dari sini anak itu. Bawa pergi.
Anak haram itu dari sini.
Saya nggak sudi menampung anak haram di rumah ini.
Mas, jangan usir aku, Mas. Mas.
Mulai sekarang kamu nggak boleh lagi menginjakkan kaki di rumah ini. Pergi.
Aku minta tolong, Pak, jangan usir aku, Pak.
Pergi dari sini.
Saya nggak sudi kamu nginjak rumah ini.
Mas Ardi, Mas.
Mas, aku minta tolong Mas, jangan usir aku.
Kamu udah bohong sama aku, Nay.
Sekarang kamu pergi dari sini. Bawa anak kamu.
Ini cuma ngingetin aku kalau kamu pernah bohong sama aku dan kamu pernah dinodai sama laki-laki lain.
Pergi dari sini.
Ada apa ini? Tolong usirkan Naila.
Dia ini sudah menipu kita, Mai.
Intan ini bukan anaknya Ardi.
Tapi anak hasil perkosaan, tau gak?
Pergi dari sini.
Mau apa? Hah? Kamu mau apa?